Dengan mudah. Segala sesuatu harus diuji.
Masuk ketulusan Raka Amuk Maruguh. Aku mengerti.
Kegelisahan, namun membebaskan hukuman Raka Amuk.
Tidak bisa tergesa-gesa dan.
Tidak bisa semudah itu. Karena ini menyangkut.
Keputusan dari Dewan Istana dan juga para penggawa yang hadir saat itu. Kanda, apakah Kanda masih meragukan Raka Amuk Maruguh?
Dan aku akan memikirkan untuk mengurangi masa hukuman. Hanya itu yang bisa aku lakukan. Kakang, Kakang Laksa. Sampaikan kepada guru Nyai Kurita.
Amuk Marugul tidak akan melaporkanmu, Rai, selama kamu tidak membahayakan rencananya.
Jadi saat ini, temuilah dia dan katakan padanya kamu akan setia kepadanya.
Apakah Prabu Siliwangi?
Tidak menaruh curiga kepadaku.
Karena sudah cukup lama.
Aku tidak kembali ke Pajajaran.
Itu soal mudah, Rai.
Katakan pada Prabu Siliwangi.
Kamu mengejar Nuranda Geni.
Lalu terkena luka dalam.
Dan butuh waktu untuk memulihkannya.
Prabu Siliwangi akan percaya.
Terima kasih, Kakang.
Kakang sangat luar biasa.
Kakang bisa membaca situasi.
Kembalilah ke istana.
Bolehkah aku meminta satu hal?
Tolong turunkan ilmu kanuraganmu.
Agar aku menjadi yang terkuat.
Aku akan menurunkan beberapa jurus baru untukmu.
Agar kau semakin kuat.
Kami.

Harus segera.
Kembali ke istana Pajajaran.
Saya selaku kuhu di sini.
Mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada Raden.
Dan kami tidak lupa menitipkan salam kepada Prabu Siliwangi.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.

Raka, permohonanku ditolak oleh Kanda Prabu.
Sudah kubilang, rencanamu gagal total, Raka.
Semua yang kau lakukan tidak ada gunanya.
Yang ada, kau telah celaka dan nyaris tewas.
Kamu jangan berkata kalau semuanya ini gagal.
Aku yakin semuanya pasti akan berhasil, Rai.
Aku yakin itu.
Kita hanya membutuhkan waktu untuk meyakinkan Siliwangi.
Kalau aku sudah berubah.
Iya, tapi sampai kapan, Raka?
Tidak akan lama lagi.
Rai, aku akan menjalankan hukumanku yang seperti biasanya.
Tidak, Raka. Keadaanmu belum baik-baik saja.
Bahkan luka-lukamu masih sangat parah, Raka.
Itu tugas aku untuk mengambil hati Siliwangi.
Agar dia tersentuh kepadaku.
Termasuk mengambil hati penggawa-penggawa Pajajaran bodoh itu.
Aku
Rai, kamu dapat menembus tenaga dalamku dengan mematahkan senjata ranting pohon.
Itu berarti kamu sudah menguasai jurus 9.